Nih guys.
Sejumlah warga dan pengendara di Jalan Telaga Raya Sunter, Jakarta Utara terlihat mendorong mobil yang terparkir di bahu jalan Rabu siang.
Penyebabnya adalah dua kendaraan yang parkir di kedua sisi jalan menghalangi kendaraan lain yang akan melintas.
Dalam video yang viral di media sosial ini, warga bahkan mencongkel bagian bawah salah satu kendaraan untuk digeser.
Namun karena roda yang terkunci, warga menempelkan tulisan dan papan dilarang parkir di salah satu kendaraan sebagai bentuk protes.
Kondisi seperti ini juga bisa mengganggu pergerakan mobil ambulans ataupun mobil pemadam yang akan melintas.
Pihak Suku Dinas Perhubungan Jakarta Utara akan melakukan sosialisasi terkait parkir liar di wilayah ini.
Kita sosialisasi, nanti RT yang menegur apabila masih membandel, kita siap untuk penderekan.
Kewajiban mempunyai garasi bagi warga Jakarta yang memiliki kendaraan sebenarnya sudah tertuang dalam Perda Nomor 5 Tahun 2014.